Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin harus mendapatkan perawatan intensif di Rumah Sakit Abdul Rifai, Kabupaten Berau, Kalimantan Timur.
Setelah telapak kaki kanannya tersengat ikan pari yang secara tidak sengaja diinjak saat akan naik kapal cepat di Pulau Derawan.
Inilah kondisi terkini Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin sesaat setelah sampai di rumah sakit.
Selang infus tertancap di tangan kanannya.
Menag dibawa ke ruang radiologi untuk mendapatkan perawatan lebih lanjut.
Sebelum dibawa ke rumah sakit, Menteri Lukman mendapatkan pertolongan pertama di Puskesmas Kecamatan Derawan.
Bupati Berau mengatakan, Menteri Lukman datang ke Derawan untuk liburan bersama keluarga sehingga tidak ada pengawalan dan sambutan dari pemerintah daerah.
Menurutnya, Lukman menginjak pari saat berada di pantai ketika ia bersama keluarga hendak naik ke kapal cepat.
Tapi emang betul tadi ya, kalau beliau kena pari.
Tapi sudah ditangani secara baik waktu di Puskesmas di Derawan.
Enggak, beliau besok langsung ke Jakarta.
Pak, beliau ke sini dalam rangka apa? Liburan atau gimana, Pak?
Ya, acara keluarga liburan.
Setelah mendapatkan perawatan dan akan menginap selama satu malam di rumah sakit,
Rencananya Menteri Lukman akan dibawa kembali ke Jakarta.
Untuk perawatan lebih lanjut.
Saat ini kondisi Menteri Agama pun dilaporkan berangsur membaik.